Kalau tadi kisah petugas PT KAI, nah ada juga cerita tentang pramugari.
Tepatnya di penerbangan GA821 Kuala Lumpur menuju Jakarta pada Sabtu 7 Januari 2016 yang lalu.
Iya, ada pramugari bernama Vera, yaitu pramugari Garuda Indonesia yang mendadak jadi buah bibir di media sosial.
Setelah fotonya yang tengah menggendong seorang nenek keluar pesawat menjadi viral.
Saat pesawat mendarat dan semua penumpang sudah keluar,
Terlihat seorang nenek masih terduduk di kursi ditemani seorang anggota keluarganya.
Sang nenek ternyata membutuhkan kursi roda untuk keluar pesawat.
Nah, karena kursi rodanya tidak kunjung datang.
Akhirnya Vera dibantu Flight Service Manager Nini Septinawati memutuskan menggendong sang nenek untuk turun dari pesawat.
Ya, momen ini kemudian diabadikan oleh penumpang lain dan diunggah di akun media sosial.
Foto ini menuai banyak reaksi positif dari netizen.
Ya, senang sekali ya.
Iya, keberanian, keputusan itu.
Memberikan bantuan bagi sesama.
Ya, yang namanya hidup ini kan sebenarnya hanya perlu basic humanity ya.
Kemanusiaan yang dasar ya tolong menolong, ya kasih sayang, itu aja sebetulnya. Iya.